Sidang paripurna DPR RI menyepakati anggaran pendapatan dan belanja negara APBN 2022.
Belanja negara ditetapkan sebesar Rp3.061 triliun.
Sidang dipimpin oleh Wakil Ketua DPR RI Rahmat Gobel.
Sementara dari pemerintah diwakili oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Dan perwakilan dari Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional PPN Bappenas.
Dan Kementerian Hukum dan HAM.
Dilansir cnbcindonesia.com, RUU APBN 2023 dibacakan oleh Ketua Badan Anggaran DPR RI Said Abdullah.
Merupakan hasil pembahasan dalam 2 pekan terakhir oleh seluruh pihak yang berkepentingan.
Berikut postur sementara APBN 2023 yang kami dapatkan dari Kementerian Keuangan Republik Indonesia.